Ekonomi digital tentu tak asing dengan startup dan e-commerce.
Terkait ini, Asia Tenggara akan memiliki 10 perusahaan baru atau startup dengan valuasi 1 miliar dolar Amerika.
Ini berdasarkan data prediksi tahun 2024 dari lembaga riset Amerika.
BNI Insight melaporkan modal patungan dan modal pemilik 10 perusahaan di Asia Tenggara ini telah melonjak.
Pasalnya beberapa investor baru merambah pasar perusahaan tersebut.
Modal yang tercatat naik 4 kali lipat pada 2012 lalu.
Ini merupakan rekor tercepat dalam satu dekade.
Company di Amerika Serikat. Kami akan membahasnya untuk Anda.
Unicorn sendiri, kalau kita berbicara soal startup unicorn.
Startup unicorn adalah startup yang memiliki valuasi 1 miliar dolar Amerika Serikat begitu.
Ya. Atau ini sekitar kalau dirupiahkan dalam kurs rupiah saat ini itu sekitar 14,5 triliun rupiah begitu.
Jadi startup-startup yang dirilis oleh Brand Insight Report ini kita harus berbangga.
Karena empat di antaranya adalah startup asal Indonesia.
Siapa saja nanti kita akan lihat.
Kalau kita berbicara startup yang ada di Asia sendiri juga, memang Asia Tenggara ada 600 juta penduduk.
Begitu 250 jutanya adalah warga negara Indonesia.
Jadi memang pasar startup atau perusahaan-perusahaan rintisan awal ini di Asia Tenggara sangat memiliki pangsa pasar yang luas.
Ada 250 juta orang di Indonesia dengan 600 juta orang di Asia.
Kita lihat yang pertama adalah Revolution Precrafted.
Revolution Precrafted ini adalah perusahaan asal negara Philippines.
Ini merupakan perusahaan yang di bidang konstruksi dan juga kalau kita tahu IKEA.
Ini dia memiliki cita-cita akan menjadi seperti IKEA di waktu ke depannya begitu.
Ada di Filipina dan saat ini dia berada di peringkat.

Bukalapak perusahaan asal negara Indonesia.
Kita lihat valuasi yang dimiliki oleh perusahaan tersebut.
Kalau misalnya kita melihat yang pertama adalah Revolution Precrafted.
Di sini Revolution Precrafted memiliki valuasi perusahaan di sekitaran 0 sampai 2 miliar dolar Amerika Serikat.
Begitu juga Bukalapak.
Maka Bukalapak ada di posisi 9.
Kalau Bukalapak saat ini valuasinya ada sekitar 1 miliar, 1 miliar US dollar.
Ini berdasarkan riset atau data yang kami himpun hingga September 2018.
Dan ini juga nanti akan Revolution Precrafted sendiri akan mencapai valuasi di atas 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sudah mencapai valuasi di atas lebih dari 1 miliar dolar Amerika Serikat itu pada Juni 2018.
Kita ke perusahaan selanjutnya, yaitu VNG dan juga Traveloka.
VNG dari Vietnam, Traveloka dan juga dari Indonesia.
VNG sendiri ini adalah perusahaan game.
Dia bergerak di juga software dan juga hardware.
Ini para gamers pasti juga sudah tahu apa ini produk-produk apa saja yang sudah diterbitkan atau dikeluarkan dari VNG ya.
Traveloka situs jual tiket pesawat, kemudian hotel, semuanya ada di sini.
Hotel ini adalah produk anak negeri, produk anak bangsa begitu ya.
Produk dari Indonesia.
Dan ternyata di sini valuasinya kalau kita lihat VNG sekarang sudah mencapai 1 miliar dolar Amerika Serikat ini sejak September 2018.
Jadi September 2018 ini dia sudah menjadi unicorn.
Sementara untuk Traveloka sendiri dia sudah mencapai 2 miliar USD ini pada September juga.
Ini karena suntikan dana yang didapat begitu karena perkembangan bisnisnya yang semakin meluas.
Dan juga masyarakat yang sudah banyak menggunakan aplikasinya.
Sangat pintar, hanya menggunakan aplikasi saja di Traveloka.
Traveloka saat ini ya bisa dibilang sudah menjadi referensi utama kita mungkin ya untuk mencari tiket pesawat dan juga hotel.
Karena kemudahan yang diberikan hanya melalui smartphone saja begitu.
Kemudian ada Razer, ini perusahaan asal Singapura dan juga Tokopedia.
Razer sendiri sudah mencapai valuasi sekitar 2 miliar dolar Amerika Serikat.
Kalau 2 miliar ini berarti kira-kira ada sekitar hampir.
Lebih kurang 30 triliun rupiah begitu ya.
Triliun rupiah ini pada September.
Sementara Tokopedia menyusul di peringkat selanjutnya.
Tokopedia ini saat ini sudah mencapai valuasi sekitar 1,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan Tokopedia ini dia sudah mencapai valuasi sekitar 1,3 miliar ini.
Sama pada September.
Dan kemarin juga bisnis-bisnis e-commerce dan belanja online seperti Tokopedia juga banyak meraup untung pada saat Harbolnas dan juga Black Friday.
Banyak sekali produk-produk yang dijual dan kemudian meningkatkan harga penjualan mereka.
Ini juga sempat mendorong indeks harga saham gabungan kita ke zona positif karena adanya Harbolnas.
Adanya banyak konsumsi yang dilakukan masyarakat melewat gadget mereka membeli barang-barang konsumsi begitu ya.
Kemudian ada Lazada.
Ini asal dari Singapura dan juga ada SEA atau C.
Kalau kita berbicara soal SIA, SIA ini sendiri adalah perusahaan punya anak perusahaan.
Ini adalah perusahaan di balik Shopee dan juga RP.
Begitu. Di.

Singapura. Begitu.
Dan kalau Lazada sendiri kita lihat di sini dia sudah mencapai valuasi sekitar 3,2 miliar.
dan kalau lazada sendiri kita lihat di sini dia sudah mencapai valuasi sekitar tiga dua miliar usd
Pada bulan September 2018.
Namun di SEA sendiri ini sudah mencapai valuasi pada saat IPO sekitar 4,9 miliar dolar Amerika Serikat. Miliar USD begitu ya.
Kalau kita berbicara soal posisinya sendiri.
Ini saat ini SIA ada.
Di posisi ketiga sementara.
Lazada ada di posisi.
Oke, kita langsung ke posisi kedua.
Dan pertama, siapa saja?
Startup unicorn yang pada tahun 2020.

Tenggara dan kita harap juga.
Bisa ekspansi ke pasar dunia.
Begitu ya, seperti startup startup yang.
Sudah ada di dunia, let's say.
Uber, Grab begitu. Ada salah satunya.
Perusahaan asal Indonesia. Mungkin Anda juga bisa.
Sudah bisa menebak siapa perusahaan tersebut?
Iya, ini dia.
Anak bangsa. Kita ke Grab terlebih.
Dahulu ya. Kalau saat ini.
Grab masih di peringkat 1 dan juga.
Gojek di peringkat kedua.
Si Gojek karya anak bangsa yang bermula.
Dari bisnis transportasi ini sudah.
Kemudian mulai ke bisnis.
Semuanya dan juga Anda juga.
Sekarang sudah bisa menggunakan.
GoPay dan juga.
Ada GoPoints, ada juga.
Ada di sini, terus ada juga.
GoClean, ada juga.
GoClean dan lain-lain.
Semuanya di sini Anda bisa.
Dan layanan-layanan di Gojek ini kurang lebih.
Sama dengan yang ada di Grab sebetulnya, tapi.
Gojek sendiri saat ini masih berada.
Di Indonesia sudah ekspansi.
Juga ya ke Vietnam.
Sudah ekspansi Gojek ke Vietnam dengan.
Dan Grab sendiri sudah merajai.
Pasar tidak hanya di Singapura saja.
Tapi sudah punya headquarters di Malaysia.
Dan juga di Indonesia saat ini. Untuk
Valuasinya sendiri kalau.
Untuk Gojek dan juga Grab saat ini.
Gojek valuasi sudah mencapai 5.
Sementara untuk Grab yang pasarnya lebih besar.
Yang peringkat sekarang, peringkat pertama.
Begitu ya, ia sudah melampaui angka
Miliar dolar Amerika Serikat USD atau mencapai.
Kalau dirupiahkan 160 triliun rupiah.
Kita cukup berbangga karena Gojek aplikasi.
Transportasi asal Indonesia yang.
Karya anak bangsa begitu dibilangnya.
Menyusul ya bagaimana valuasi.
Dibelikan oleh Grab Indonesia ini.
Semoga banyak sebenarnya Kemenkominfo.
Juga sudah melakukan berbagai pembinaan.
Kepada perusahaan-perusahaan startup di Indonesia.
Agar kemarin sempat ke Silicon Valley.
Di Amerika Serikat agar bisa meniru bagaimana.
Kesuksesan perusahaan-perusahaan yang ada.
Pusat perkembangan startup.
Di Amerika Serikat. Semoga nantinya pada

semoga nantinya pada tahun ke depan kita bisa mencari perusahaan perusahaan yang ada di amerika serikat
semakin banyak perusahaan perusahaan asal indonesia

jika ada sepuluh perusahaan dengan valuasi
lebih dari satu miliar usd ini
Bisa menyumbang produk domestik.
Lumayan sekali ya dan tentunya bisa.
Menguatkan nilai tukar rupiah dan juga.
Defisit transaksi berjalan yang menjadi masalah kita.